Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mempertanyakan efektivitas larangan mudik yang diterapkan pemerintah pusat.
Walau nantinya moda transportasi tidak beroperasi pada saat larangan mudik Lebaran mulai 6 hingga 17 Mei 2021.
Sultan tidak yakin kebijakan tersebut akan dipatuhi masyarakat yang masih bisa menggunakan kendaraan pribadi untuk mudik Lebaran.
Sultan ragu pelarangan mudik akan berjalan efektif, mengingat tahun lalu masyarakat sudah tidak melakukan mudik Lebaran.
Saya tidak berani untuk mendahului.
Karena nanti keputusan itu yang akan dianut oleh seluruh provinsi. Hanya harapan saya bagaimana konsisten itu dilakukan kalau memang dilarang.
Walau Gubernur DIY meragukan efektivitas pelaksanaan larangan mudik Lebaran.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta siap mendukung implementasi aturan larangan mudik Lebaran 2022.
Pemerintah DIY mulai melakukan koordinasi dengan aparat keamanan terkait untuk merespon pelaksanaan aturan larangan mudik Lebaran 2019.
Pada 6 hingga 17 Mei 2021 mendatang, pemerintah DIY akan melakukan penjagaan ketat di 10 titik perbatasan yang menjadi pintu masuk ke daerah istimewa Yogyakarta.
Hal ini untuk mengantisipasi masyarakat luar DI yang tidak mematuhi aturan dan nekat mudik masuk ke wilayah
DIY. Dilakukan penyekatan-penyekatan di wilayah perbatasan.
Termasuk nanti di DIY juga dilakukan, ada 10 titik nanti akan dilakukan.
Termasuk kami dari Satpol PP dan Linmas nanti akan melakukan pengecekan di tingkat-tingkat RT atau pedukuhan.
Mudik itu hanya dibolehkan untuk Yogyakarta Raya.
Selama periode pelarangan mudik, petugas tidak lagi akan memeriksa surat swab antigen.
Karena aturan pemerintah pusat sifatnya adalah pelarangan.
Pemudik dari luar provinsi yang ketahuan memasuki wilayah.
akan mendapat sanksi untuk melakukan pelarangan mudik

Namun aturan ini tidak berlaku bagi warga pelintas batas yang bekerja.
Pemerintah DIY akan melakukan kerjasama dengan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Untuk mengawasi warga pekerja pelintas batas.
Penyekatan tidak hanya dilakukan di jalur-jalur utama perbatasan.
Namun juga sejumlah jalur tikus di 4 kabupaten di DIY.